Bank Indonesia menyatakan pelemahan nilai tukar rupiah sejak awal tahun ini disebabkan seretnya aliran investasi langsung atau penanaman modal asing.
Hingga paruh pertama 2018, aliran investasi langsung sekitar 5,4 miliar dolar Amerika.
Sementara investasi portofolio minus 1,1 miliar dolar Amerika akibat terjadinya aliran modal keluar.
Akumulasi kedua investasi tidak bisa mengimbangi pembiayaan impor sehingga terjadi defisit neraca pembayaran 13,7 miliar dolar Amerika Serikat pada paruh pertama tahun ini atau 2,6% dari PDB.
Hal ini berbeda dengan kondisi 2016 hingga 2017 ketika investasi langsung dan portofolio tumbuh lebih baik.
Dikutip cnnindonesia.com, aliran penanaman modal asing dan portofolio yang seret tidak hanya terjadi di Indonesia, namun juga negara berkembang.
Hal ini terjadi karena situasi global yang penuh ketidakpastian mempengaruhi sikap investor.